Itu karena saya benar-benar mencintai dan menyayangi Rena.
Dari lubuk hati saya yang paling dalam.
Dan tidak ada kata penyesalan sama sekali untuk menolong Rena.
Saya yakin Anda sudah tahu.
Itu sebabnya Anda menghalangi saya waktu saya mencoba untuk melakukan tes DNA.
Rena udah siap belum mau lihat kejutannya?
Baru dibuka matanya.
Kok Mama tahu?
Jadi gini, Om.
Dari dulu Rena pengen banget burung merpati, Om.
Ya, dulu dia pernah nangis-nangis.
Terus aku tanya kenapa dia nangis.
Katanya dia pengen banget burung merpati, Om.
Kok Om Al nggak pernah tahu ya Rena mau burung merpati?
Dia emang gak pernah bilang sama siapa-siapa, Om.
Dia cuma bilang sama aku aja.
Bu Panti aja juga nggak.
Tahu.
Yaudah mas, nanti kita cari aja burung merpati ya.
Rena pasti senang kalau dibeliin.
Habis dari sini langsung kita beli ya.
Udah beliin aku sepasang merpati.
Mama kalau misalkan boleh tahu kenapa Rena suka sama burung merpati, kenapa?
Soalnya temanku di panti dulu yang namanya Indah bilang.
Kalau burung merpati bisa kirim surat ke mana pun.
Jadi aku mau kirim surat buat papa mamaku.
Biar mereka bisa jemput aku di panti asuhan.
Tapi sekarang Rena kan nggak perlu harus kirim surat lagi kan?
Kan ada mama papanya di sini.
Bahkan sekarang Reina juga punya oma.
Lihat tuh, burungnya tuh. Tuh makan terus.
Rena mau kasih makan nggak?
Harus dibuka dulu ininya.
Ini harus dibuka dulu.
Ini buka dulu, baru kasih makan.
Burung merpati makan yang banyak ya.
Reina, saat kamu akhirnya tahu masa lalu kamu.
Mama sangat berharap kamu tidak membenci mama.
Mama tidak tahu kalau kamu dibuang ke panti asuhan.
Andai mama tahu.
Mama pasti akan mencegahnya, sayang.
Masuk tangannya dikit.
Masuk dikit tangannya.
Sayang, bentar.
Kamu masuk aja.
Aku, sumpah aku malas banget.
nino tuh orang yang paling nyebelin yang pernah aku kenal
Aku males banget masuk.
Kamu gak boleh gitu dong, Kak.
Dia itu udah nyelamatin Rena sampai dia itu kehilangan penglihatannya.
Dan itu terjadi di acara pernikahan kita.
Sekarang aku berusaha untuk melupakan ego aku.
Tapi kalau sampai Nino sembuh terus dia ikut campur masalah Andin sama Al.
Aku gak akan pernah tinggal diam.
Ada yang datang, Pak?
Kami mau jenguk Nino.
Saya kenal sama Nino.
Berarti dia beneran buta.
No, ada teman kamu datang ke sini.
Siapa, Ma?
lo pasti tau siapa gue

ya aku mau pindah ke rumah

Ya.
Aku ke pernikahan Angga dan juga Michelle.
Oh.
kamu mau ke rumah
Kondisi lo gimana sekarang?
Seperti yang Anda lihat.
Beginilah keadaan saya.
Saya sama istri saya datang ke sini, Michi, mau minta maaf.
Karena musibah yang menimpa lo sampai lo kehilangan penglihatan.
Terjadi di pernikahan.

Perlu minta maaf.
Anda tidak tahu kalau pernikahan Anda bakal ada musibah seperti ini.
Secara pribadi saya minta maaf.
Dan terima kasih karena telah menolong Reina.
Sekali lagi nggak perlu berterima kasih.
Itu karena saya benar-benar mencintai dan menyayangi Rena.
Dari lubuk hati saya yang paling dalam.
Dan tidak ada kata penyesalan sama sekali untuk menolong Rena.
Saya yakin Anda sudah tahu.
Itu sebabnya Anda menghalangi saya waktu saya mencoba untuk melakukan tes DNA.
Karena Anda sebenarnya sudah tahu.
Rena adalah putri kandung saya.
Sorry, gue benar-benar gak paham.
Saya rasa sudah tidak perlu lagi Anda berpura-pura.
Andin sudah ceritakan semuanya.
Kalau Rena adalah anak kandung saya.
Kalau emang lo udah tahu semuanya, bagus.
Karena sebagai orang tuanya.
Lo berhak tahu.
Tapi bukan untuk dekat dengan Reina.
Kalau sampai lo ngelakuin itu semua.
Lo berurusan dengan gua.
Itu karena saya benar-benar mencintai dan menyayangi Rena.
Saya yakin Anda sudah tahu.
Itu sebabnya Anda menghalangi saya waktu saya mencoba untuk melakukan tes DNA.
Di lembaga heksagonal.
Karena.
Anda sebenarnya.